Pendek buatan sineas Yogyakarta, Pranja, menang di In the Year of Monkey.
Maksud kami Pranjak in the Year of Monkey terpilih sebagai film pendek terbaik di
Semaine de la Critique tahun 2016 ini adalah ya festival yang ada di Perancis di Cannes.
Dan Prenjak ini memenangkan Le Prix Découverte Les Cassini untuk film pendek terbaik.
Bisa bahasa Perancis kebetulan.
Mengalahkan 9 film pendek unggulan dari 7 negara lain.
Termasuk tuan rumahnya sendiri, Perancis.
Jadi merupakan suatu prestasi yang luar biasa bagi Indonesia.
Aku lagi bosen-bosen tenan dan ra iso ngenteni suwe. Film berdurasi 12 menit ini berkisah tentang ironi kehidupan dan potret gadis dari kalangan menengah ke bawah. Iki aku duwe korek. Sak batang.
Prenjak merupakan karya ketiga sutradara Wregas Bhanuteja yang berlaga di festival internasional.
Ini artinya sebenarnya dalam bahasa Indonesia adalah Minggu Kritik.
Adalah salah satu festival independen yang terpenting yang diselenggarakan dan berbarengan dengan Festival Cannes.
Festival ini digelar biasanya itu untuk mencari bibit-bibit sineas muda.
Saat penganugerahan penghargaan, sutradara Wregas membawa empat kru filmnya dan tampil dengan busana khas Jawa. Menarik sekali.
Sambil menunjukkan keindonesiaannya.
Karena ini terakhir Ya, terakhir kita mendapatkan penghargaan ini pada tahun 1989 dengan Cut Nyak Dhien. Ini dia ya.